Taufik dan Astrid di studio. Saat ini kita udah kedatangan lagi tamu-tamu.

Udah sering nggak kayak Bang pakai beskap? Kayak udah.
Udah lebih fasih pakai beskap. Udah menjiwai gitu ya. Benar. Ada Bang Jerry Sambuaga, Wakil Menteri Perdagangan.
Thank you Bang Jerry.
Saya mau ke Pak Bambang dulu nih.
Yang mungkin pengalamannya lebih panjang daripada kita-kita dengan Pak.
Untuk urusan berumah tangga ini.
Jadi sekaligus kita menunggu.
Karena di forum ini cuma saya yang belum menikah, Pak Bambang.
Memang ini Mas Budi nih.
Promosi secara terselubung ya.
Memang harus begitu. Itu kan.
Asas dari Kementerian Perdagangan itu.
Harus bisa memanfaatkan peluang untuk menjadi.
Merasakan vibes tadi pernikahan.
Mas Kaisang dan.
Hype dan vibes-nya dapet ya.
Ada sesuatu yang menurut saya kuat banget.
Itu dari sisi budaya, dari sisi kultural.
Yang menurut saya priceless.
Dan itu di negara mana pun.
Di dunia ini kalau yang berupa itu.
Kalau kita lihat misalnya kemarin ada.
Perhelatan di Inggris dan sebagainya itu sangat kental ya.
Nah, dari sisi itu.
Kami mengambil, tentu mengambil.
Makna positifnya buat IKN nanti.
Bahwa IKN itu juga ada cultural.
Satu branding lah begitu ya.
Sehingga dia akan mencerminkan keindonesiaan.
Dan mencerminkan betapa kuatnya.
Budaya dan kultur kita.
Di masa lampau yang kita bisa bawa sebagai modal kita.
Itu value-nya tinggi sekali itu Pak ya?
Saya menyebutnya priceless.
Karena kadang-kadang kita nggak menyadari bahwa itu priceless gitu ya.
Karena kita melihat bahwa wah, kultural kita ini begini dari dulu.
Sudah terbiasa ya Pak ya. Tapi buat orang luar.
Buat orang luar yang melihat.
Karena Bang Jerry kalau lagi ke London.
Pasti ngantri pengen masuk ke Buckingham Palace juga.
Pengen lihat-lihat gitu kan.
Habis ini juga banyak sekali yang mengantri ke Puro Mangkunegaran ya. Ya, mungkin.
Ya, saya pikir ini luar biasa ya.
Pernikahan yang sangat spektakuler ya.
yang paling penting adalah menitik beratkan kepada kita ya
Kepada kebudayaan tadi yang Pak Bambang juga sudah sampaikan.
Memperkenalkan dan juga merawat dan juga memperlihatkan keberagaman.
Dan tentunya ini salah satu yang harus terus diingat juga.
Khususnya bagi kita generasi muda ya.
Supaya kita juga tahu bahwa anak-anak bangsa ini terdiri dari berbagai ragam kebudayaan.
Lalu juga culture dan juga tentunya adat istiadat yang saya pikir perlu kita resapi.
Dan perlu kita lestarikan dan perlu kita rawat.
Dan saya pikir ini untuk generasi muda ke depan perlu juga melihat ya.
Mencontoh juga bagaimana yang sudah di.
Ditunjukkan dan juga diperlihatkan oleh keluarga besar Pak Jokowi.
Ini artinya kebudayaannya sangat dijunjung tinggi ya.
Dan saya pikir ini salah satu yang menjadi catatan penting juga buat kita.
Untuk memastikan bahwa seperti juga Pak Bambang sampaikan.
Keberagaman, kelestarian itu saya pikir nilai-nilai kebinekaan yang sangat plural ya.
Ya, ya. Priceless kalau kata Pak Bambang tadi ya. Priceless, betul sekali.
Mas Budi, biasanya kan kita belajar manajemen itu dari beberapa kiat-kiat manajemen gitu ya.
Bahkan akhirnya mereka akan masuk ke
Filosofi dari Cina, dari mana.
Saya kira kalau kita bisa memasarkan ini.
Ini merupakan satu kekuatan juga bagi kita bahwa setiap langkah tadi dari acara-acara yang.
Sifatnya tadi budaya dan kultur itu memiliki satu filosofi yang sangat mendasar.
Apalagi kita dihadapkan dengan kegagahan dan kemegahan dan keanggunan Pura Mangkunegaran yang seluruh.
Bukan hanya orang Indonesia kali.
Orang yang kemudian fansnya Pak Jokowi di mana-mana.
Orang yang ingin tahu apa yang terjadi dengan keluarga Presiden Jokowi bisa melihat kemegahan Puro Mangkunegaran.
Dan sekali lagi ini juga luar biasa, kita boleh highlight lagi ya bahwa.
Tapi ini pastinya sangat rare, precious, dan juga pastinya momen yang sangat spesial.
Oke baik, terima kasih Pak Jerry juga Pak Bambang atas waktunya.
Kita tidak akan mengganggu lagi waktunya karena memang ini adalah malam yang luar biasa.
Sayang sekali kalau tidak dinikmati gitu ya.
Karena Bang Jerry belum makan dessertnya tadi.
Baru coba tengkleng, pas mau coba dessert kita langsung Baru appetizer kita tarik ke sini ya, Mas Budi.
Silakan Bang.
Ambience. Menikmati suasana.
Thank you, Pak Bambang. Thank you, Pak.
Thank you Bang Jerry.
Thank you, Pak Bambang.
Siap, oke. Selalu ada pesan-pesan.